Kita menyeberang ke Pulau Sumatera, Saudara.
Kita lihat bagaimana Lebaran hari pertama.
Ini masih dimanfaatkan masyarakat.
Untuk melakukan mudik ke kampung halaman masing-masing.
Stasiun Besar Kereta Medan, Sumatera Utara.
Masih ramai oleh pemudik yang baru memulai perjalanan mereka.
Namun sejak pagi hingga siang ini,
Pemudik di stasiun besar kereta api Medan masih ramai.
Dari 210.208 tiket yang tersedia,
Sudah terjual sebanyak 119.399 tiket.
Diperkirakan puncak arus balik akan terjadi.
Pada Jumat 12 April 2022.
Dan saudara, kita langsung menuju
Ke stasiun besar kereta api Medan, Sumatera Utara.
Untuk memantau bagaimana situasinya,
Sudah ada jurnalis Kompas TV,
Jenny Sihombing di sana.
Jenny, seperti apa nih mudik di hari pertama Lebaran di Medan?
Untuk mudik hari pertama di Medan.
Ini masih dimanfaatkan oleh banyak masyarakat.
Walaupun memang untuk hari pertama Lebaran.
Jumlah pemudik ini sudah mulai mengalami penurunan ya.
Karena memang puncak arus mudik ini.
Puncak arus mudik untuk stasiun besar kereta api Medan sendiri.
Ini terjadi pada tanggal 7, 8, dan 9.
Namun berdasarkan hasil pantauan kami
Sejak pagi hingga siang ini.
Pada siang tadi untuk rute perjalanan.
Dibandingkan perjalanan di pagi hari tadi.
Dari 219.208 tiket yang disediakan.
Ini sudah terjual sebanyak 119.399 tiket.
Dan untuk stasiun besar kereta api Medan sendiri.
Ini ada tiga tujuan favorit.
Dan diperkirakan untuk arus balik.
Di stasiun besar kereta api Medan sendiri.
Tepatnya pada hari Jumat minggu ini ya.
Ini sudah dibuka rute dari Medan Rantau Prapat.
Di mana ini akan terus beroperasi hingga tanggal 20.
Demikian dari Medan, kembali ke studio.
Wah, ternyata masih dimanfaatkan para pemudik.
Dan memang ini harus diperhatikan kembali ya.
Saudara, untuk mudik di Lebaran kali ini tetap hati-hati.
Terima kasih Jenny Sihombing.
Langsung dari Medan, Sumatera Utara.